Permasalahan ini menjadi salah satu materi gugatan mereka ke Mahkamah Konstitusi. Tim hukum BPN Prabowo Sandi meminta Ma'ruf Amin didiskualifikasi sebagai calon wakil presiden. Tim hukum Prabowo Sandiaga Uno memastikan status Ma'ruf Amin akan jadi salah satu materi gugatan yang didaftarkan ke Mahkamah Konstitusi.
Hal ini disampaikan kuasa hukum Paslon 02 Denny Indrayana.
Usai melakukan registrasi berkas gugatan di gedung MK Selasa pagi.
Posisi Ma'ruf Amin sebagai Ketua Dewan Pengawas Syariah pada dua bank milik pemerintah.
Dianggap melanggar aturan dan karena itu harus didiskualifikasi.
Hal itu dianggap melanggar pasal 227 huruf P Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Isinya menjelaskan seorang bakal calon presiden.
Atau wakil presiden harus menandatangani informasi atau keterangan.
Tidak boleh lagi menjabat suatu jabatan tertentu di pemerintahan saat dirinya sudah mencalonkan.
Karena esensinya kita menemukan ini persoalan yang prinsipil.
Yang kami dapatkan memang pada saat pendaftaran pun tidak dicentang mundur sebagai pengurus BUMN itu.
Menurut kami Pak Ma'ruf Amin tidak memenuhi syarat formil sebagai calon wakil presiden.
Karena itu pasangan calon nomor 1 mestinya karena tidak memenuhi syarat didiskualifikasi.
Bagi TKN Jokowi Ma'ruf, posisi Ma'ruf Amin telah memenuhi syarat sebagai capres-cawapres setelah ditetapkan KPU.
Dokumen pencalonan keduanya juga telah diverifikasi oleh KPU.
Langkah BPN mempersoalkan posisi Ma'ruf dinilai salah alamat karena MK hanya menyelesaikan kasus sengketa.
Hasil Pilpres 2019 bukan persyaratan pencalonan.
Begitu mendaftar kan kemudian semua dokumen kelengkapan diverifikasi.
Tidak hanya dokumen yang diajukan saja, tetapi juga informasi dari berbagai sumber juga dilakukan pencariannya.
Dan tidak ada masalah pada waktu itu karena.
KPU sendiri telah menyatakan posisi Ma'ruf Amin bukan termasuk sebagai karyawan BUMN.
Sehingga diperbolehkan mendaftarkan diri sebagai calon wakil presiden.
mengumumkan diri dari siapa tadi
Sementara itu, Ma'ruf Amin menyerahkan penanganan isu ini kepada TKN.
Ma'ruf menegaskan ia bukan pegawai di dua bank syariah tersebut, melainkan sebagai pengawas saja.
Sidang gugatan Pilpres akan mulai disidang oleh Mahkamah Konstitusi pada hari Jumat 14 Juni 2019.
Prabowo Sandiaga menghimbau agar pendukungnya tidak turun ke jalan.
Dalam mengawal proses sidang di Mahkamah Konstitusi.
Keduanya meminta agar mempercayakan proses hukum sengketa di MK.
Pak Prabowo mempercayai bahwa tim hukum memiliki konstruksi dan argumentasi yang kuat.
Dan menyerahkan sepenuhnya kepada tim hukum untuk memfinalisasi, tentunya menyiapkan untuk sidang pertama.
Harapan kita agar para pendukung itu tetap tinggal di rumah.
Tidak perlu berbondong-bondong datang kepada MK.
Dalam sidang tersebut, tim kuasa hukum pasangan calon presiden dan wakil presiden 01 Joko Widodo Ma'ruf Amin juga telah mendaftarkan diri ke Mahkamah Konstitusi sebagai pihak terkait.
Tim Liputan CNN Indonesia. Dugaan cacat.
Perdana perselisihan hasil pemilu di Mahkamah Konstitusi. Status Maruf Amin.

Ini bisa mendiskualifikasi pasangan lawan, apakah fakta baru ini bisa dimasukkan?
Menjelang persidangan ini dan sudah hadir di
Hadir malam hari ini dan juga ada Pak Lutfi Yazid, tim kuasa hukum Prabowo Sandi. Pak Lutfi, selamat malam. Malam, Mbak Putri. Terima kasih, dan juga ada Bang Refli Harun, ahli hukum tata negara.
Bang Refli, terima kasih sudah hadir kembali di studio ini.
Saya ke Pak Lutfi dulu.
Jadi kalau misalnya kan dikatakan ada materi tambahan, apa saja yang dimasukkan sebenarnya kemarin ketika menambahkan beberapa halaman 10 Juni lalu?
Begini ya, mungkin pertama perlu kita jelaskan.
Kita ini kan menjalankan amanat konstitusi.
Dan kemudian KPU, ya, KPU merupakan penyelenggara.
Dan syaratnya bahwa penyelenggaraan.
Pemilu itu harus jujur dan adil.
Kan begitu, pasal 22 E ayat 1.
Maka itu yang merupakan esensi dari pelaksanaan pemilu.
Nah, kita mengharapkan bahwasannya dalam proses permohonan gugatan kami ya di MK itu juga berjalan dengan baik ya dan bersifat substantif.
Oleh karena itu maka kami memang ada kritikan lah bahwasannya ini.
Bagaimana adanya perbaikan, perubahan dan lain-lain.
Bagi kami bahwasanya tidak ada larangan di dalam hukum acara beracara di Mahkamah Konstitusi untuk melakukan revisi.
Ya, jadi apa saja yang kemudian ditambahkan?
Yang kami perbaiki beberapa hal ya.
Beberapa hal di sana.
Karena memang buktinya sangat banyak sekali.
Berupa bukti bukti dalam bukti pelanggaran.
Dalam bentuk video, dalam bentuk.
Sangat banyak, Mbak, ini adalah permohonan kami.
Sangat banyak sekali perbaikannya ya.
Kemudian di antaranya adalah soal status atau dugaan cacat formil dari Cawapres 01 ini.
Itu adalah salah satunya.
Oleh karena itu maka kan ada di dalam formulir itu ya.
Ketika diisi oleh calon, dalam hal ini oleh yang terhormat Kiai Ma'ruf Amin ya.
Itu ada yang tidak dicentang oleh dia.
Salah satunya adalah syarat mengundurkan diri.
Itu tidak dicentang oleh beliau di pasal 227 huruf P Undang Undang Pemilu itu.
Nah itu Mbak, kita akan bawa ini persoalan ini ya.
Mengharapkan bahwa ini kan ada aspek kejujuran.
Ya, aspek apa namanya jurdil tadi sebagai amanat dari konstitusi itu.
Termasuk juga soal dugaan dana kampanye yang kemudian hari ini juga diangkat dan ramai.
Iya, itu juga salah satunya juga.
Ada banyak sekali yang ada di dalam revisi perbaikan.
Dan itu dalam apa namanya, dalam pertimbangan dalam putusan Mahkamah Konstitusi dalam Pilpres 2014.
Masuk dalam pertimbangan itu merupakan hak kami untuk melakukan perbaikan.
Dan juga kami juga melakukan komunikasi.
Kita ada buktinya, ini ada buktinya ya.
Komunikasi dengan ini.
Bahwasanya kami diberikan kesempatan untuk melakukan perbaikan registrasi.
Itu 11 sampai 11 Juni untuk melakukan perbaikan.
Jadi bagi kami.
Kami tidak ingin terjebak di persoalan persoalan semacam ini.
Kami ingin lebih kepada substansi.
Bahwa kemudian misalnya ada yang tidak sepakat ya.
Ada yang tidak sepakat dengan persoalan ini ya.
Tolong dibantah nanti.
Karena kan bagi kami yang penting ada yang menang adalah bangsa Indonesia.
Dan itu kita hormati apa pun keputusan dari Mahkamah Konstitusi.
Anda mengatakan mendorong persidangan MK yang substantif tadi kalau tidak salah.
Apakah ini kemudian juga menegasikan pernyataan Pak WW?
Di awal agar Mahkamah Konstitusi tidak menjadi mahkamah kalkulator itu?
Ya, jadi kan begini, Mbak ya.
Jurdil, yang namanya jurdil itu adalah sifatnya value.
Ya, jadi dia tidak numerik.
Dan ini konstitusi.
Konstitusi itu adalah metanorm.
Konstitusi ini semacam a ticket for entry to a civilized nation.
Ya, dia adalah tiket bagi kita.
Dan itu merupakan kesepakatan bersama.
Dan pasal-pasal di dalam konstitusi itu adalah semacam scope of work.
Yang itu harus dijalankan.
Oleh kita semua.
Termasuk oleh organ negara.
Yang bernama KPU.
Nah, kalau kemudian ini apa namanya tidak amanat konstitusi itu tidak dijalankan.
Apa pun produk KPU itu menjadi invalid.
Karena tidak sesuai dengan konstitusi.
Mas Juri, kalau misalnya Anda lihat kan berarti dari awal, sejak dari awal memang 02 sudah mengatakan.
Mahkamah Konstitusi jangan menjadi mahkamah kalkulator.
Artinya mengkritik selama ini hasil-hasil perselisihan.
Sengketa pemilu ya masuk ke Mahkamah Konstitusi.
Dan kemudian sekarang ditekankan soal substansi, ada beberapa tambahan materi ini.
Anda melihatnya memang ini bergeser karena chance-nya kemudian sulit bagi 02 untuk bergerak di angka atau bagaimana?
Pertama sebetulnya materi permohonan perbaikan.
Sebetulnya secara substansi.
Perolehan suara itu masih tidak jauh beda dengan materi permohonan yang awal.
Yang lebih banyak memuat proses pemilu itu sendiri.
Yang memang harus kita pahami bahwa rezim penyelenggaraan pemilu kita saat ini yang diatur dalam Undang Undang Nomor 7 Tahun 2017 itu sudah jelas mengatur kewenangan masing masing lembaga yang ada.
Nah, kewenangan dari Mahkamah Konstitusi itu sudah jelas di dalam hal pemilu ini.
Mengadili perselisihan perolehan suara.
Dalam hal ini perolehan suara pemilihan presiden dan wakil presiden.
Nah, memang di dalam perbaikan permohonan 02 ini sudah mencantumkan.
Meskipun itu nanti bisa kita perdebatkan di persidangan.
Bagaimana asal usul angka yang dicantumkan dalam permohonan itu.
Tapi kemudian kan sekarang kemudian mulai menyasar hal.
tapi sekarang kemudian mulai menyasar hal hal yang lain
Administrasi formil Maruf Amin dan juga kemudian soal dana kampanye.
Ya, kalau tadi Mas Yazid mengatakan bahwa tidak dilarang memasukkan atau memperbaiki permohonan sebagaimana yang disampaikan tadi.
Sebetulnya kalau kita baca Undang-Undang Nomor 7 tahun 2017 itu sudah jelas.
Bahwa yang dimungkinkan untuk dilakukan perubahan.
Materi permohonan adalah sengketa pileg.
DPR, DPD maupun DPRD.
Sementara pilpres tidak diatur di situ.
Tapi di peraturan Mahkamah Konstitusi nomor 5 tahun 2018 jelas.
Bahwa dalam tahapan pengajuan sengketa di Mahkamah Konstitusi.
Dikecualikan untuk sengketa pilpres untuk melakukan perbaikan.
Kalau sengketa pileg DPD, DPR itu dimungkinkan ada perbaikan.
Tapi di peraturan Mahkamah Konstitusi jelas.
Bahwa dikecualikan untuk sengketa pilpres.
Tidak ada.
Untuk menerima perbaikan permohonan.
Ada perbaikan permohonan.
Itu yang pertama.
Hal hal yang dipersoalkan tadi itu kan adalah masalah yang sudah.
Apa namanya, sudah berlangsung di dalam tahapan pemilu di awal itu.
Nah, rezim pengaturan pemilu sekarang ini kan sudah mengatur.
Bahwa kalau ada dugaan atau ada.
Masalah di dalam proses pemilu itu.
Kewenangan untuk menyelesaikannya sudah diatur.
Ya, ini misalnya di
Misalnya tadi dipersoalkan soal.
Berkas pencalonan cawapres.
Mengenai kedudukannya di.
Bank BNI Syariah dan Mandiri.
Tahapan ini sudah diselesaikan oleh KPU.
Di mana KPU dengan.
Yang diatur dalam undang undang.
Sudah menerima berkas pendaftaran.
Memeriksa berkas pendaftaran Kiai Ma'ruf Amin.
Dan kemudian menyatakan bahwa.
Seluruh berkas pendaftaran Kiai Maruf Amin.
Telah memenuhi syarat.
Atau MS begitu.
Nah, apakah KPU atau Bawaslu ini tidak paham akan aturan ini?
Mereka justru paham.
Bahwa kedudukan di kedua lembaga bank syariah itu.
Tidak menjadi halangan.
Bagi Maruf Amin untuk menjadi cawapres.
Karena itu tadi bahwa.
Bank Syariah Mandiri maupun Bank BNI Mandiri.
Itulah anak perusahaan dari BNI maupun Mandiri.
Yang di dalam undang-undang BUMN itu dinyatakan.
Oke, menarik ini.
Mas Refli, sebenarnya kalau misalnya melihat pergerakan yang sekarang.
Jadi ini soal substansi tadi disampaikan soal jurdil.
Kalau misalnya mau dirunut-runut sebelumnya juga ada soal agar tidak jadi mahkamah kalkulator.
Jadi kalau misalnya melihat ini apa yang sedang didorong?
Karena bagaimanapun kan mereka kemudian sudah 02 kemudian sudah membuat pernyataan publik.
Dan itu sekarang beruntutan sepertinya.
Informasi-informasinya disampaikan secara satu persatu.
Nanti saya ingin gali penjelasan dari Bang Refli tapi.
Setelah jeda ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Bang Refli, kalau misalnya soal ini yang kemudian mau saya tanyakan.
Karena ada berbeda pendapat.
MK menerima perbaikan permohonan atau tidak sih sebenarnya?
Gini, ini kan soal soal yang menurut saya lebih paradigmatik.
Ya. Jadi bukan soal teknis.
Ini kan pertarungan antara perspektif tekstual sama perspektif lain ya.
Kalau saya lihat perdebatannya antara 01 dan 02, 01 selalu mengembalikan hal-hal pada teks.
Baik itu teks undang undang maupun teks peraturan Mahkamah Konstitusi.
Tapi kalau 02 itu biasanya melihatnya pada hal yang lain.
Termasuk misalnya maksud kehadiran MK sebagai the guardian of the constitution dan lain sebagainya.
Makanya saya bilang dalam beberapa kesempatan itu sangat tergantung paradigma mana yang akan dipakai oleh MK.
Kalau MK kembali kepada teks, ya maka selesai, the game is over untuk kasus ini.
Untuk isu ini.
Tetapi kalau MK kemudian mengambil hal hal yang justru lebih substantif.
Kembali kepada doktrin bahwa dia tidak hanya.
Sekedar hitung hitungan, tapi dia adalah penjaga konstitusi, bahkan dia adalah penjaga demokrasi dan lain sebagainya.
Maka ini bisa masuk.
Dan itu kemudian yang menurut Anda sekarang sedang digunakan oleh dua.
Memasukkan beberapa isu.
Itu akan sangat terlihat di mana nanti pada pemeriksaan pendahuluan.
Karena sebenarnya hakikat dari pemeriksaan pendahuluan itu kan hakim memberikan nasihat.
Hakim memberikan nasihat atas kejelasan materi permohonan.
Bukan lagi hal-hal yang sifatnya teknikal ya, tapi kejelasan materi permohonan.
Nah, dalam konteks.
Sidang lain di mana waktunya lebih panjang.
Biasanya setelah pemeriksaan pendahuluan diberikan waktu untuk memperbaiki permohonan.
Tetapi dalam sengketa pemilu ini termasuk pilpres.
Itu tidak diberikan, tetapi diberikannya biasanya di depan.
Anda begitu.
Yang di dalam konteks pilpres.
Tidak clear diberikan.
Bahkan tadi dikatakan bahwa ada larangan untuk itu.
Tapi sekali lagi.
Akan sangat tergantung pada.
Sidang nanti pemeriksaan pendahuluan.
Kami sudah menyampaikan perbaikan.
Nanti MK akan bilang begini.
Mana basis untuk Anda mengajukan permohonan?
Untuk membacakan atau mensamerikan permohonan.
Apakah basisnya adalah permohonan awal?
Ataukah basisnya permohonan yang perbaikan.
Kalau basisnya permohonan awal.
Maka perbaikan itu harus dimasukkan ke dalam sidang pemeriksaan pendahuluan tersebut.
Barangkali ya caranya adalah lisan jadinya.
Atau mungkin ada.
Seperti yang sering saya lakukan.
Ada catatan.
Catatan-catatan kecil yang kemudian agar correct.
Diberikan kepada hakim.
Dan kemudian dijadikan sebagai bagian yang tak terpisahkan dari permohonan.
Nah, kita akan lihat itu nanti.
Kita akan lihat.
Jadi paradigma MK yang akan menentukan apakah isu Ma'ruf Amin ini akan masuk terus pada pemeriksaan.
Ataukah akan mati di depan. Termasuk.
Termasuk juga menurut Anda soal dugaan cacat formil ini.
Melihat kepada teks.
Sedangkan 02.
Kita berasumsi bahwa ini lanjut.
Maka pertarungan selanjutnya.
Adalah lagi-lagi interpretasi.
Kita tahu bahwa pasal 227 huruf P itu kan mengatakan.
Harus menyertakan surat pengunduran diri sejak ditetapkan sebagai calon.
Bagi pejabat dan karyawan BUMN.
Maruf Amin sebagai ketua Dewan Penasehat.
Sudah pasti pejabat.
Ya, nggak mungkin dia karyawan.
Masuk kategori di bawah dia pejabat di BUMN.
Dan dia yang nunjukkan RUPS.
Rapat umum pemegang saham.
Tetapi kemudian persoalannya adalah.
Apakah dia pejabat BUMN atau tidak.
Lagi-lagi akan berperang.
Antara textual interpretation sama hal yang lebih sistematis.
Textual interpretation mengatakan Undang Undang Nomor 19.
Tahun 2003 tentang badan usaha milik negara.
Yang namanya BUMN itu adalah.
Perusahaan yang seluruh dan atau sebagian besar sahamnya.
Dimiliki oleh negara.
Sementara ini sahamnya.
Sebagian besar dimiliki oleh BUMN.
Dia bukan BUMN.
Tapi perspektif 02 mengatakan.
Ini juga harus diperlakukan sama dengan BUMN.
Sekalipun turunannya.
Informasi soal begini.
Kita bicara tentang yang namanya de jure dan de facto.
De jure itu ada dua juga pendekatannya.
Ada yang sistematis.
Mengaitkannya dengan peraturan perundang undangan lainnya.
Ini saya kira hal yang barangkali harus diuji juga di sidang di Mahkamah Konstitusi.
Dan Anda melihat.
Memang itu semua hak prerogatif hakim untuk menggunakan interpretasi yang mana?
Mbak harus tahu ya.
Dalam putusan pertama Mahkamah Konstitusi tanggal 30 Desember 2000.
Kami nggak bisa, kewenangan kami dibatasi undang-undang.
Kewenangan kami diberikan oleh konstitusi.
Oke, jadi beyond ya?
Undang-undang saja bisa yang di set aside.
Jadi tidak sebatas teks.
Tidak sebatas teks undang undang.
Dia mengatakan bahwa kewenangan kami diberikan konstitusi.
Karena itu tidak bisa dibatasi oleh undang undang.
Itu paradigma hakim periode pertama.
Saya kan bikin disertasi.
Paradigma hakim itu bisa beda-beda.
Tergantung apa memangnya?
Tergantung yang digantungi.
Cara berpikir dia.
Paradigma berpikir dia.
Aliran pemikiran hakim itu kan ada yang progresif.
Ada yang substantif.
Ada yang lebih mementingkan.
Dan lain sebagainya.
Cara berpikir hakim.
Metode penafsiran yang dia pakai.
akan membuatnya lebih bergantung
kita bisa mengatakan
mempengaruhi putusan itu
Mengatakan.
Selain permohonan ini.
Yang penting materinya.
Cara pandang hakim.
Akan sangat berpengaruh pada hasil. Dan
Mungkin juga sudah melakukan riset.
Mereka yang akan terlibat dalam persidangan ini.
Jadi sudah memetakan.
sudah memetakan siapa yang akan
Hal-hal substantif ini dimasukkan.
Nah, kami cenderung mendorong.
Memiliki paradigma baru.
Dan itu sudah diterapkan.
Dalam beberapa putusan.
Dalam putusan yang di Jawa Timur.
Di Sampang itu.
Itu ke arah.
Di mana hakim itu.
Juga ke arah.
Hakim Arief itu juga.
Mengejar keadilan prosedural.
Ini berarti ya.
Memang arahnya harus ke sana.
Kalau hanya konstitusi.
Nggak ada gunanya.
Oke, baik, baik, baik.
Karena kita ada informasi mudik dulu.
Tetap bersama kami.
Di CNN Indonesia Prime News.
Saya kembali nanti.
Kepada Mas Juri.
Anda kembali bersama kami.
Di CNN Indonesia Prime News.
Bang Refli tadi.
Hal-hal substansi itu.
Dimasukkan ke dalam perbaikan materi.
Juga kita tahu.
Di media juga sudah ramai.
Media sosial juga sudah ramai.
Dan sekarang semuanya.
Melihat kepada satu.
Apa yang akan dilakukan?
Kalau tadi Bang Refli menjelaskan.
Atau perjalanan MK ya.
Dari masa ke masa.
Ada perubahan paradigma.
Di dalam menangani perkara.
Untuk saat ini.
Saya kira kita harus percaya kepada.
Di samping undang-undang.
Telah mengatur secara jelas.
Mahkamah Konstitusi sendiri.
Sudah mengatur secara.
Di dalam peraturan.
Atau di dalam.
Sengketa hasil pilpres.
Bahwa itu terkait dengan.
Yang sudah ditetapkan oleh KPU.
Permohonan yang akan diproses adalah.
Yang bisa mengubah.
MK sendiri sudah.
Sudah membuat pembatasan.
Melalui peraturan Mahkamah Konstitusinya.
Nanti akan serahkan proses ini.
Di dalam persidangan di Mahkamah Konstitusi.
Tentu dari awal kita harus percaya.
Bahwa Mahkamah Konstitusi akan konsisten dengan apa yang sudah diaturnya.
Sudah firm sekali dengan posisi Maruf Amin.
Yang selama ini.
Sudah firm ya.
Semestinya itu juga tidak bisa dipermasalahkan lagi.
Dan kemudian dimunculkan dong.
Tapi kalau misalnya sekarang bisa dimunculkan.
Apakah ada yang miss dilakukan?
Kalau dari 01.
Tim hukum 01.
Konsisten untuk merespon permohonan awal.
Tidak ada perbaikan di dalam permohonan sengketa hasil pilpres.
Kita juga siap kalau di dalam persidangan nanti.
Atau hakim Mahkamah Konstitusi.
Untuk perspektif baru misalnya.
Perspektif baru terhadap materi permohonan pemohon.
Tentu kami akan siap.
Dan akan kami jelaskan.
Akan kami sampaikan tanggapan di forum persidangan nanti.
Sekarang katakanlah memang sudah siap.
Tapi bagaimanapun kan Anda masih melihat flaws.
Dari beberapa syarat administratif yang kemudian sudah diakui oleh 01 ini.
Dan itu kemudian dijadikan senjata sekarang oleh 02.
Percaya kepada MK.
Kami pun percaya.
Kami sangat percaya kepada Mahkamah Konstitusi.
Mahkamah Konstitusi untuk jadi hakim konstitusi itu salah satu syaratnya itu menjadi adalah negarawan.
Dan ini tidak ada syarat di dalam jabatan-jabatan yang lain.
Artinya seorang negarawan itu telah selesai dengan hidupnya.
Dia memiliki tingkat wise.
Bijak yang sangat tinggi.
Pengetahuan yang luas.
Jadi kita sangat menghargai Mahkamah Konstitusi.
Semuanya saat ini memuja-muja Mahkamah Konstitusi.
Saya kira karena kebetulan saya menjadi salah satu panitia pansel hakim konstitusi.
Tahun 2008 di Dewan Pertimbangan Presiden.
Jadi kami juga.
Saya belajar juga.
Bagaimana sebetulnya seorang.
Kalau tadi dibicarakan soal perbaikan.
Kita punya buktinya.
Kemudian ada juga.
Statement ketua MK.
Bisa dicek di YouTube itu bahwa.
Diperbolehkan itu untuk melakukan revisi.
Dan juga di dalam.
Bagian pertimbangan disebutkan bahwa perbaikan itu adalah hak pemohon.
Dan ini diatur dalam pasal 39 Undang-Undang MK.
Jadi bagi kami.
Kami ingin mengajak.
Kita bukan berarti.
Tidak menghargai soal numerik.
Angka itu oke bagi kami.
Tetapi angka itu dibangun atas dasar apa?
Memberi mandat konstitusi itu bahwa harus.
Pemilu itu harus jujur dan harus adil.
Nah, angka oke, fine.
Tapi dibangun atas dasar apa?
Nah, itu yang penting bagi kami.
Karena ini adalah.
begitu mbak putri
Ya, kami juga sebetulnya.
Senang sekali dengan.
Tim 02 yang begitu percaya kepada MK.
Dan di situlah nanti kita akan.
Apa apa yang menurut perspektif.
Dan keyakinan masing-masing pihak.
Tentu 01 itu.
Baik menyangkut angka.
Maupun menyangkut prosesnya.
Terkait dengan proses pemilu yang dipersoalkan oleh tim.
Kami merasa itu tidak ada masalah juga.
Kemudian ketika proses ini kemudian akan.
Misalnya nanti perspektifnya.
Kita membahas substansi.
Bagaimana dengan penyaringan atau proses yang selama ini berjalan?
berjalan di bawah seluruh
Itu kan kemudian juga menjadi pertanyaan publik nanti ya, Bang Refli.
nanti ya setelah jeda ya
Saya juga senang dengan mereka.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.